Sementara itu, tidak terima ditilang oleh petugas, seorang pemuda di Cianjur, Jawa Barat.
Nekat membakar sepeda motornya.
Dalam rekaman video amatir terlihat warga yang panik saat sebuah sepeda motor terbakar.
Di Jalan Raya Cianjur Bandung, Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat.
Salah satu warga membawa ember berisi air dan berusaha memadamkan api.
Belakangan diketahui sepeda motor yang terbakar merupakan milik seorang pemuda.
Berinisial MU. Ia nekat membakar sepeda motornya karena tak terima ditilang oleh polisi.
Peristiwa ini terjadi pada Sabtu siang.
Awalnya, anggota Satlantas Polsek Ciranjang yang tengah bertugas mendapati seorang pengendara motor.
Yang berboncengan tanpa menggunakan helm.
Saat dihentikan, pengendara tersebut tak bisa menunjukkan surat-surat kendaraan.
Bahkan sepeda motor itu tak dilengkapi dengan plat nomor.
Saat anggota kita ini sedang komunikasi sama bapaknya yang mengemudikan truk.
Pengemudi truk yang di belakangnya dengan membawa muatan pasir.
Pada saat itulah pelanggar ini atau yang bersangkutan ini membuka karburator.
Langsung menyalakan korek, jadi sehingga langsung motornya terbakar.
MU sempat diperiksa di Mapolsek Ciranjang, namun akhirnya dipulangkan.
Kasus ini masih didalami petugas termasuk menelusuri asal-usul sepeda motor MU.
Yang diduga bodong.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.